Mahesa.
Janganlah berlama-lama. Temukan dia malam ini juga.
Baik, Raden Surawisesa.
Akan hamba laksanakan. Wah, Kian Santang, di mana kau?
Aku sudah menemukan keberadaanmu. Wah.
Akhirnya aku menemukan keberadaanmu, Kian Santang.
akhirnya aku menemukan keberadaanmu gensharka
Tunggu saja, dia pasti akan datang.
Dia akan mematuhi perintahku.
Buto Geni, jawab, mana Kian Santang? Mana?
Buto Geni mati sebelum memberitahu di mana Kian Santang.
Kita akan lanjutkan pencarian.
Ayo.
Kenapa kita tidak langsung masuk saja?
Tidak semudah itu, Mahesa.
Masih banyak prajurit-prajurit yang berjaga di dalam sana.

Aku bisa mengalahkan prajurit itu dengan mudah.
Kalau kamu menyerang mereka, akan terjadi keributan di sini.
Tugas kita akan buyar kalau semua prajurit datang ke sini.
Aku mau masuk.
Mahesa, Mahesa, dengarkan, dengarkan aku, Mahesa.
Eh, Mahesa, kamu jangan masuk.
Baiklah, kita tunggu malam semakin larut.
Penjagaan akan mengendur. Mahesa, harusnya.
Aku yang berkata seperti itu.
Mahesa, kita akan masuk ke dalam.
Kalau malam semakin larut.
Tapi aku masuk. Mahesa.
baiklah kita lagi menjadi k like
Wah, panas.
Aku pikir.
Prajurit Mahesa.
Aku
Sepertinya situasi sudah aman.
Ini sudah di dalam, Mahesa.
Dasar bocah gemblung.
Mana ada api dingin, Mahesa.
Benar-benar bodoh.
Mahesa, sepertinya kita dalam keadaan bahaya.
Ke mana dia, Mahesa?
Menghilang Amuk Marugul.
Ya sudah, ayo kita pergi dari sini.
Pintar kamu dibodoh.
tidak ada apa apa
Thank you.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Kau
tidak ada apa apa
Sih?
Aku akan menang.
Aku
Aku
Dasar prajurit.
Prajurit bodoh.
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Kujang kembar.
Ah!
Dasar bodoh.
Belum. Mahesa, kamu.
Tidak akan bisa mengambil.
Kujang Pusaka ini. Hanya.
Keturunan Prabu.
Niskala Wangsa.
Yang akan bisa.
Kujang pusaka.
Ini bocah gemblung. Lihat.
Aku.
Mahesa.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku

Aku

kujang besar kain